Kamu pikirin deh gimana perasaannya tante.
Kalau misalnya tante itu ngasih libur Michelle.
Terus karyawan yang lain gimana kalau ngeliat dan tahu?
Mereka pasti pada iri dan minta libur juga.
Kalau mereka semua pada libur.
Nanti siapa yang di kafe?
Terus kafenya harus tutup gitu?
Udah deh, kamu gak usah deh banyak permintaan yang aneh-aneh.
Nanti lama-lama semua orang di kafe itu bisa curiga loh.
Padahal aku pengen banget manfaatin kesempatan ini, Tante.
Dan buktiin ke Michelle.
Kalau aku udah orang yang paling care sama dia.
Ayolah Tante, please.
Enggak, enggak.
Nggak setuju. Udah deh, nggak sekarang ya.
Ale ini paling pintar bermain kata e.
Ale itu jangan bawa-bawa kenangan persahabatan kita toh.
Lalu bujuk beta untuk harus masuk ke masalah perempuan kepala batu IPA 2 itu.
Masa dengan masalah ini?
Hati nurani lo nggak terketuk sih?
Div, Michelle itu gak bersalah.
Dan kalau orang yang gak bersalah itu tandanya apa?
Harus kita bela.
Apalagi Michelle ini udah terancam bahwa kalau dia bersalah, dia akan dikeluarkan dari sekolah.
Itu kan berarti yang ada di depan mata kita sekarang adalah ketidakadilan.
Masih gak terketuk juga hati lo?
Kali ini beta tidak berminat sekali untuk membantu ale.
Sekarang ini beta mau pergi dulu e.
Cari kebahagiaan untuk memandang Nona Riva punya wajah.
Beta jalan, kawan.
Lo gak mau bantuin gue?
Eh, beta punya pendirian ini toh sudah sangat teguh.
Ale tahu itu toh?
Sekali tidak, tetap tidak, kawan.
Laki-laki yang dipegang apanya?
Nah, beta kasi tau ale ini.
Omongannya yang dipegang, kawan.
Jadi beta pergi.
Gue tahu kalau soal itu.
Laki-laki yang dipegang adalah omongannya. Gue tahu.
Tapi kenapa lu gak lakuin itu?
Dulu lo menjunjung tinggi yang namanya keadilan.
Masa sekarang lo berubah sih?
Lu gak seperti Nadif yang gue kenal.
Karena Nadif yang gue kenal itulah makanya gue minta tolong sama lu sekarang.
Dan asal lo tau aja ya.
Kalau Michelle dikeluarin dari sekolah.
Itu artinya gue juga dikeluarin dari sekolah.
Karena gue udah jadi penjamin bahwa Michelle itu gak bersalah.
Farel, sampai kapan sih lo tuh mau jadi
Apa manggilnya?
Kalau yang mau lebih so sweet dan romantis itu calon pacar. Gimana?
Tumben lu. Kok sendirian?
Giliran nyariin berdua.
Yang satu ditanyain, nyari sendiri dimarahin.
Ya gue cuma khawatir aja kalau ada dari kalian yang berantem, yang ribut, terus kalian kenapa-napa.
Yang sedih siapa?
Gue juga kan?
Walaupun kalian tuh nyebelin banget sampai ubun-ubun gue tuh mau pecah, tau gak?
Terus lebih dari sahabatnya kapan?
Udah, sini kuncinya.
Udah deh Farel, lo gak usah ganggu gue. Gue tuh mau kerja tau gak? Ah.
Justru gue mau bantuin lo kerja daripada gue ngikutin dari belakang.
Mendingan sekalian aja gue bantuin lo anterin dari Ferian.
Kan lebih hemat juga bensinnya.
Dasar lo ya, perhitungan.
Bukan masalah perhitungan, Riva.
Manfaat lebihnya, lo jadi bisa istirahat, lebih safety kalau gue yang bawain, iya kan?
Bilang aja lo tuh mau modus kan?
Eh, ngantuk kan?
Lo tuh bahaya kalau ngantuk sambil bawa kendaraan.
Udah, mendingan sekarang gue yang bawa.
Jangan banyak protes, kalau enggak kita jadian.
Hati-hati ya lo kalau ngomong, bilang aja lo tuh mau ngambil kesempatan dalam kesempitan.
Lagian gue tuh ngantuk karena gue tuh ngerjain makalah semaleman begadang.
Tapi gue masih bisa sendiri, oke?
Gue jalan.
Ya gimana mau jalan kalau nggak ada kuncinya, Farel?
Mendingan sekarang lo nikmatin aja.
Supir pengganti dari perusahaan Lubuk Hati yang paling dalam.
Nah, gitu dong.
Beta ini tuh tidak habis pikir sekali sama Ale.
Segitu bucinnya Ale sama perempuan kepala batu itu.
Sampe ale rela ambil keputusan bodoh.
Untuk hancurin masa depan Ale demi perempuan itu.
Gue bukan bucin sama Michelle.
Gue merasa gue bersalah atas ini semua.
Arin bisa jahatin Michelle itu kan karena gue.
Dan dari dulu Arin memang seperti itu.
Kalau ada cewek yang deket sama gue.
Pasti dijahatin sama Arin.
Padahal cewek itu juga bukan siapa-siapa.
Perempuan itu bukan siapa-siapanya Ale. 10.000%.
Terus bagaimana dengan perasaan Ale buat perempuan itu?
Perasaan gue gak seperti perasaan lu sama Farel ke Nona Riva sekarang.
Kenapa ale bawa beta punya perasaan lagi untuk jadi perbandingan?
Udah, waktu gue gak banyak.
Gue cuma punya waktu seminggu ini, Div.
Lo mau bantuin gue atau enggak?
Atau lu tega ngelihat sahabat lu dari SMP ini dikeluarin dari sekolah?
Aduh, ale ini bikin beta pusing sekali.
Sudahlah.
Deng beta punya teman baik ini.
Beta rela untuk masuk masalah ini.
Iya sudah, kawan.
Itu dong baru sahabat gue.
Gak salah pilih sahabat gue kalau gitu.
Ah, tapi ale ingat ya.
Kalau sampai ale punya omongan semua itu dusta.
Beta tidak segan-segan hapus ale dari list pertemanan beta.
Kita makan lagi ya.
Cek lagi dong di belakang.
Kamu tuh bener-bener sesuka itu ya sama si Michelle.
Main mucho-mucho loh.
Keponakan tante satu-satunya yang paling ganteng.
Baru pulang sekolah ya?
Kamu pasti capek banget kan?
Eh, tapi sebelum kamu istirahat, kamu harus makan siang dulu ya.
Karena tadi Tante udah bilang sama Bibi untuk masak masakan kesukaan kamu.
Makasih ya, Tante.
tante mau berangkat ke kafe ya
Iya, Tante udah mau berangkat.
nggak apa apa tante
Antum berangkat aja ya.
Tante bisa nggak malam ini kasih libur buat Michelle?
Soalnya aku mau ngajakin Michelle keluar malam ini, Tante.
Kasian banget dia.
Dia lagi banyak masalah banget hari ini, Tante.
Dan aku yakin ini waktunya pas, Tante.
Buat aku bisa ngeluluhin hatinya.
Kamu pikirin deh gimana perasaannya tante.
Kalau misalnya tante itu ngasih libur Michelle.
Terus karyawan yang lain gimana kalau ngeliat dan tahu?
Mereka pasti pada iri dan minta libur juga.
Kalau mereka semua pada libur.
Nanti siapa yang di kafe?
Terus kafenya harus tutup gitu.
Udah deh, kamu gak usah deh banyak permintaan yang aneh-aneh, Aldino.
Nanti lama-lama semua orang di kafe itu bisa curiga loh.
Kalau kamu itu keponakannya tante.
Padahal aku pengen banget manfaatin kesempatan ini, Tante.
kalau aku udah orang yang paling care sama dia
tante nggak setuju

Ya.